Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama masih berharap Mahkamah Konstitusi atau MK menerima uji materi pasal 70 ayat 3 Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016.
Tentang masa cuti pejabat daerah selama masa kampanye.
Harapan Ahok berlandaskan pada sejumlah undang-undang dan perpu yang menyebutkan masa cuti harus memperhatikan jadwal.
Tanpa mengesampingkan tugas dan tanggung jawab kepala pemerintahan.
Salah satu yang dipermasalahkan Basuki Cahayapurnama adalah mengenai penandatanganan draft rancangan APBD DKI Jakarta.
2017. Negara yang saksi pemerintah yang membuat pernyataan Permendagri yang selama ini PLT itu tidak boleh mengurus APBD, untuk PLT kali ini boleh. Pada pengertian kita puluhan tahun kita bernegara, yang namanya boleh dilimpahkan, itu ada dilimpahkan wewenang keuangan kepada gubernur. Undang-Undang Dasar 45 ini, tentu saja kalau gubernur masih ada, masih cuti,
Tetap tidak boleh, mesti tunggu cuti balik baru dia lakukan.
PLT nggak boleh lakukan.
Nomenklatur cuti apa berhenti sementara? Bingung jawabnya.
Ini benar kayak frustrasi aja pemerintah gitu loh.
Ngomongin Bawaslu. Nah, sekarang pertanyaan saya satu.
Karena mau paksa saya cuti sih nggak masalah.
Berarti kalau saya cuti, kalau gunakan nomenklatur PLT tadi.
Berarti APBD DKI baru bisa diketok palu.
Diserahkan ketika saya kembali.
Apakah ini tidak bertentangan lagi dengan Permendagri yang menyatakan APBD harus ketok palu sebelum tahun berjalan di depan?
Nah, dia gunakan hanya Permendagri untuk mengatur PRT.
permendagri bisa nggak melawan undang dasar empat puluh lima
Nah, itu nggak bisa jawab juga ya.